Ketua DPP PDI Perjuangan Said Abdullah menyambut baik wacana pembentukan koalisi besar gabungan.
Yang diisi oleh Koalisi Indonesia Bersatu dan Koalisi Kebangkitan Indonesia Raya.
Said menjelaskan ketidakhadiran wakil dari PDI Perjuangan pada pertemuan lima ketua umum partai.
Dengan Presiden Jokowi pada Minggu karena Ketua Umum Megawati Soekarno Putri sedang berada di luar negeri.
Namun ia memastikan PDI Perjuangan turut diundang dalam acara silaturahmi.
Kalau kemarin kebetulan PDI Perjuangan tidak hadir karena memang kami ada di luar negeri.
Sebagaimana dijelaskan oleh Ketua Umum Partai Amanat Nasional.
PDI Perjuangan sampai hari ini akan tetap mengusung.
Kader sendiri, firm. Tidak akan noleh kanan kiri.
Walaupun tetap akan bekerja sama dengan kekuatan partai politik yang lain.
Sementara itu, Ketua Badan Pembinaan Organisasi Keanggotaan dan Kaderisasi Partai Demokrat, Herman Khaeron.
Menghormati rencana pembentukan koalisi besar.
Namun Partai Demokrat menilai.
Hal itu tak mudah karena setiap partai memiliki visi misi yang berbeda dalam membangun sebuah negara.
Menurutnya, koalisi besar belum memiliki kesamaan landasan visi misi yang kuat untuk membentuk koalisi bersama.
Dan silakan saja kalau memang koalisi besar itu kan dibangun dan tentu kan punya kemandirian partai-partai.
Dan saya kira tidak mudah juga untuk menyatukan seluruh partai-partai dengan keinginan yang berbeda-beda.
Kita lihat saja nantilah.
Yang pasti bahwa koalisi perubahan tiga partai sudah kuat dan calonnya sudah pasti.
Mudah-mudahan ke depan Koalisi Perubahan bisa memimpin negara ini lebih baik.
Wacana mengenai pembentukan koalisi besar antara Golkar, PAN, P3 dalam Koalisi Indonesia Bersatu.
Dengan Gerindra, PKB dalam Koalisi Kebangkitan Indonesia Raya menguat.
Usai pertemuan lima ketua umum partai dalam acara silaturahmi Ramadan.
Yang dihadiri Presiden Joko Widodo pada minggu kemarin.
Tim Liputan CNN Indonesia.